Keramaian pasar malam memiliki cerita panjang dalam sejarah Indonesia. Di Bandung, pasar malam.
Sudah ada sejak 1920 dengan nama Jaarbeurs yang artinya pameran tahunan. Lokasinya di Jalan Aceh.
Di gedung yang kini digunakan sebagai markas Kodiklat TNI Angkatan Darat. Kini, sahabat kemudian,
Hiruk pikuk pasar malam masih menarik perhatian masyarakat, meski dengan konsep yang berbeda.
Jika dahulu digelar setahun sekali dan menetap di suatu tempat, pasar malam kini diadakan sepanjang.
Tahun di lokasi yang berbeda. Sebelum matahari terbenam, mesin-mesin ini tampak sepi tak bertuan.
Namun, saat malam menjelang, lampu-lampu akan menyala dan kemeriahan pun datang.
Kemeriahan pasar malam tidak lepas dari munculnya wahana permainan khusus anak anak.
Arena tangkap ikan, istana balon, trampolin, odong-odong, dan permainan berhadiah. Namun yang
Menjadi ciri khas dalam setiap pasar malam adalah keberadaan permainan klasik seperti
Komedi putar, kincir raksasa, dan perahu ayun yang bisa dinikmati segala usia. Para pengunjung.
Biasanya memanfaatkan pasar malam sebagai ajang mencari hiburan murah meriah bersama.
Keluarga dan teman. Pasar malam juga menjadi tempat pilihan muda-mudi untuk.
Pacaran yang biasa mereka sebut sebagai carnival date. Mungkin karena wahananya juga banyak ya, terus.
Seru-seru kayak gitu. Dan juga banyak makanan yang enak-enak. Kora-kora. Sama.
Sih kora-kora sampai kuda ini juga. Ya harganya sih biar murah. Kalau menurut aku mungkin juga.
Segi permainannya juga sama segi keselamatannya juga. Sebenarnya ya, cuman kan karena sekarang udah kondisi udah aman.
Jadi ya kita udah mulai berani aja lah.
Gitu. Iya benar gitu.
Mulai nggak, apa sih namanya, pandeminya udah mulai.
Jadi mulai berani gitu keluar.
Saya juga mau mencoba semua wahana yang ada.
Tarifnya 15 hingga 20 ribu rupiah untuk setiap permainan.
Salah satu wahana yang paling banyak disukai pengunjung adalah Ombak Banyu.
Ini salah satu wahana yang menarik.
Cara naiknya unik.
Harus pakai tangga dulu sebelum duduk.
Dan kalau nggak ada pengunjung, ini beratnya udah mencapai 2 ton.
Jadi luar biasa petugas atau akang-akang yang memegang wahana ini bebannya berat banget.
Wahana ombak banyu tidak digerakkan dengan mesin.
Melainkan diputar dan digerakkan naik turun oleh 4 hingga 5 pemuda.
Mereka juga melakukan atraksi layaknya atlet parkur untuk menghibur para pengunjung.
Karena kumaha sih carana?
Ikutin yang udah bisa diajarin supaya lemas pinggang.
Selama mengoperasikan ini pernah cedera atau jatuh atau kumaha gitu, Kang?
Sering. Iya. Terus kumaha jadina?
Ya gitu namanya juga belajar kan harus ada ujiannya dulu.
Aden dan Sukma adalah dua dari sekitar 20 petugas wahana yang bekerja sama dalam sebuah organisasi.
Kelompok ini sudah 20 tahun membawa.
Berbagai wahana permainan berkeliling ke seluruh pasar malam di wilayah Jawa Barat.
Tetapi saat pandemi, mereka harus berhenti beraktivitas.
Dari minimal lah dari tempat ke tempat waktunya sebulan.
Udah sebulan pindah lagi, sebulan pindah lagi gitu.
Nggak selalu untung ya, Kang?
Ya namanya juga usaha.
Pasti ada untung, ada rugi.
Ya, spekulasi lah.
Pandemi COVID-19 memang belum sepenuhnya usai.
Namun mereka berharap tidak ada lagi pembatasan aktivitas.
Karena pada cahaya wahana di pasar malam inilah mereka menggantungkan hidup.
Pasar malam seperti ini memang membuat
Nostalgia masa-masa muda dulu.
Untuk usia-usia seperti saya.
Dan juga tetap menarik minat anak-anak muda.
Dan tentu saja akan semakin ramai pasca pandemi COVID-19 usai.
Angga Putra, Rusman Rusmana, Bandung, Jawa Barat.